Partai Golkar disebut memberikan sinyal mendekat ke koalisi pimpinan Partai Gerindra.
Setelah pertemuan dengan kedua ketumnya pada Lebaran atau satu hari pasca deklarasi.
Capres PD Perjuangan Ganjar Pranowo.
Akankah Golkar berlabuh bersama Prabowo Subianto dalam Pilpres mendatang?
Dan bagaimana nasib Koalisi Indonesia Bersatu meski diklaim solid?
Apakah akan bersama dengan KIB pada Pilpres mendatang?
Atau kemudian berbeda jalan dengan P3 yang mendukung Ganjar Pranowo.
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bergabung sama kami melalui sambungan Zoom.
Juru bicara Partai Golkar Tantowi Yahya.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Tantowi, apa kabar?
Waalaikumsalam, selamat malam.
Minal aidin wal faizin. Maaf lahir dan batin.
Ya, maaf lahir batin Mas, selamat.
Idul Fitri masih dalam suasana silaturahmi begitu seperti yang ketum Anda.
Pak Erlangga Hartarto juga sebutkan tadi di press conference begitu.
Jadi hingga saat ini artinya belum ada kesepakatan begitu ya, Mas?
Apakah kemudian Golkar akan sama?
Atau kemudian akan memilih jalur yang berbeda?
Meski tadi dikatakan KIB solid begitu, Mas Tantowi.
Ya, jadi ini penjelasan tiga ketua umum partai politik yang ada di KIB tadi.
Jelas sekali kan bahwa pertama KIB ini adalah forum komunikasi.
Forum silaturahmi, forum kebangsaan.
Di mana tiga partai politik ini mempunyai visi yang sama.
Dalam rangka membangun demokrasi dan memperbaiki nasib.
Rakyat Indonesia.
Nah, itu yang paling penting.
Jadi memang sejak awal, sejak pertemuan-pertemuan yang dibangun.
Baik pertemuan terbatas hanya dihadiri oleh ketua umum.
Maupun pertemuan yang dihadiri oleh Pak Sekjen.
Belum pernah dibahas mengenai capres dan cawapres dari KIB.
Jadi lebih banyak pertemuan-pertemuan itu adalah forum silaturahmi.
Dan menyamakan persepsi mengenai langkah Indonesia ke depan.
Oke, Mas, kalau kemudian pertemuan malam ini.
Kalau Anda katakan menyamakan persepsi.
Apakah kemudian persamaan persepsi juga?
Siapa yang kemudian akan didukung?
Apakah kemudian tetap dengan keputusan Golkar?
Bahwa Pak Erlangga adalah capres begitu?
Mempunyai capres atau cawapres masing masing kan begitu.
Tapi belum sempat dibahas secara efektif.
Terkait siapa yang akan dimunculkan oleh KIB.
Bagaimana yang diikuti oleh rakyat selama ini adalah.
Ketiga partai politik ini mempunyai capres masing-masing.
Dan itu adalah mandat yang diberikan oleh partai masing masing.
Seperti Golkar itu mandat Munas.
Itu adalah memberikan tiket kepada ketua umum kami.
Bapak Erlangga Hartarto.
Untuk menjadi calon presiden dari Partai Golkar.
Nah, demikian juga dengan PAN dan juga P3.
Jadi pembahasan kita selama ini.
Belum menyentuh ke hal-hal terkait siapa di antara tiga calon.
Oleh partai politik itu untuk dijadikan capres dari KIB.
Memang belum ada pembicaraan ke arah itu.
Oke, Mas Tantowi, kalau begitu artinya batasnya di mana?
Kalau kemudian tadi dalam pertemuan ketiga ketum mengatakan.
Sepakat menghormati satu sama lain.
Tapi kemudian masih solid begitu.
Ini kan akhirnya publik seakan mempertanyakan begitu.
Kapan kemudian diumumkan, apakah sama atau tidak?
ini kan masih menjadi pertanyaan begitu mas
Ya, dari awal itu sebagaimana yang dijelaskan oleh Pak Airlangga tadi ya.
Tidak ada pembahasan mengenai siapa capres, siapa cawapres.
Dari KIB ini.
Yang lebih banyak dibahas itu adalah menyamakan platform.
Menyamakan visi, menyamakan misi.
Bagaimana Indonesia, terutama setelah kita lepas dari pandemi COVID-19 ini.
Dapat lepas landas lagi.
Nah, itu kan diperlukan forum.
Di mana untuk membangun itu kan tentu tidak mudah.
Nah, KIB ini sebagaimana kita jelaskan dari awal.
Bisa saja bertambah gitu anggotanya.
Sebagai suatu forum komunikasi dalam membangun persepsi.
Mengenai bagaimana Indonesia itu dibangun ke depan.
Baik, Mas Tantowi.
Tadi kemudian yang disampaikan bahwa oleh ketum Anda pula.
Bahwa memang hari ini Golkar bagian dari KIB.
Bagian masih dari koalisi pemerintahan yang ada.
Apakah kemudian misalkan sama seperti P3?
Akan juga mengkoordinasikan, melaporkan hasil dari internal partai.
Pilihan partai begitu kepada presiden?
Saya rasa tidak perlu dilaporkan.
Presiden sudah tahu bahwa calon presiden dari
Partai Golkar itu adalah Ketua Umum Pak Erlangga Hartarto.
Jadi saya rasa tidak ada yang perlu dilaporkan.
Presiden tahu betul dari awal.
Bahkan Golkar adalah satu dari sedikit partai politik.
Yang sedari awal itu sudah tahu capresnya itu siapa.
Oke, berarti kalau kemudian hari ini masih dengan keputusan Munas.
Apakah itu tidak bertabrakan misalkan dengan P3?
Yang hari ini sudah mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai capres.
Bagaimana nanti komunikasinya?
Ataukah jangan-jangan.
Akan dibawa dalam koalisi yang lebih besar.
Kalau kemudian para ketum menyebut sebagai koalisi kebangsaan begitu, Mas Tantowi.
Sebagai forum komunikasi.
KIB itu tidak melakukan intervensi terhadap.
Urusan dalam negeri dari partai partai politik lainnya.
Hal ini PAN dan P3.
Jadi sebagaimana dijelaskan Pak Erlangga tadi,
Kami sepenuhnya menghargai keputusan dari.
Satu.
Belum putus saja informasi. Saya juga akan.
Juga mempunyai keputusan yang sama.
Mengenai capresnya, kami juga akan menghargai.
Dan kita juga menghargai dari.
Untuk mencapreskan Pak Erlangga.
Artinya masih saling menghargai keputusan masing-masing.
Berada dalam satu koalisi yang sama.
Kalau begitu pertanyaan saya adalah.
Sembari menunggu jalan tengah.
Pertemuannya di mana?
Apalagi sesama paling tidak internal KIB begitu.
Ada pendekatan pula.
Kemudian kepada misalkan.
Anda sebutkan beberapa waktu yang lalu.
Ada kesamaan historis.
Berasal dari embrio yang sama.
Begitu Anda katakan.
Untuk membangun komunikasi.
Dengan kelompok mana pun.
Dengan calon presiden atau koalisi mana pun.
Golkar mempunyai kebebasan.
Untuk menjalin komunikasi dengan partai mana pun.
Nah, yang paling intensif itu.
Sebagaimana yang saya sampaikan.
Itu adalah komunikasi dengan Pak Prabowo.
Dan juga Partai Gerindra.
Pertemuan dari ketua umum.
Baik.
Saya tidak terlalu jelas mendengar suara Anda.
Artinya intensif begitu ya.
Karena Lebaran kemarin bertemu.
Sejauh apa kemudian komunikasi dengan Gerindra hari ini?
Dalam waktu dekat.
Juga Pak Erlangga Hartarto.
Kembali akan melakukan pertemuan dengan Pak Prabowo.
Sebagai pertemuan lanjutan.
Itu bisa kembang.
Tapi apakah ini akan berujung?
Masih perlu waktu.
Lebih intens mana begitu kemudian?
Atau kalau bicara soal prioritas.
Lebih enak bertemu mana misalkan Pak Erlangga dengan seorang Prabowo.
Atau kemudian dengan koalisi KIB ini?
Sesuatu yang boleh saya sampaikan di sini.
Golkar itu adalah partai yang
Tidak ada resistensi dari partai mana pun untuk menjalin komunikasi.
Jadi kita teman dari semua partai yang ada.
Jadi bagi kita.
Semua adalah teman.
Semuanya itu adalah satu kemungkinan dalam kaitan koalisi.
Oke, artinya kalau kemudian tidak ada resistensi.
Lebih besarkah peluang pada koalisi besar?
Koalisi kebangsaan yang kemudian disebutkan tadi?
Ya, koalisi besar itu adalah suatu wacana yang pernah dibicarakan di publik.
Kan begitu.
Jadi ada lima partai politik yang berwacana untuk membangun suatu koalisi besar.
Ya karena tantangan Indonesia ke depan itu jauh lebih berat dibandingkan periode sebelumnya.
Oleh karena itu diperlukan suatu kolaborasi.
Maka dibangunlah wacana koalisi kebangsaan.
Koalisi besar tersebut.
Apakah itu akan berlanjut?
Ya, ini kan sedang dalam proses.
KIB sendiri ya sedang dalam hot-hotnya lah komunikasi ya.
Setelah ada terjadinya dinamika yang semakin meningkat menjelang pilpres ini.
Artinya apakah kemudian koalisi besar kemudian atau kemudian koalisi dengan Gerindra ini.
Akan quote unquote akan menjadi exit plan begitu ketika KIB tidak akan menemukan titik temu.
Apalagi dengan Pak Erlangga Capres, tapi P3 tetap dengan nama seorang Ganjar begitu.
Ya, Partai Golkar tetap terus membuka komunikasi dan menjalin komunikasi.
Jadi membuka komunikasi.
Bagi partai politik mana pun.
Begitu juga kami terus menjalin komunikasi dengan partai politik mana pun dalam rangka membangun koalisi ini.
Nah, karena suasana sekarang ini masih cair, jadi kemungkinannya itu masih banyak sekali.
Sulit untuk membuat keputusan yang definitif Golkar akan ke mana.
Oke, artinya hingga malam ini belum ada pembicaraan.
Masih dengan keputusan Munas bahwa Erlangga adalah capres dan bukan.
Cawapres baik ke Prabowo maupun Ganjar begitu ya, Mas Tantowi?
Kalau Pak Erlangga itu sudah jelas, itu adalah capres Partai Golkar dan itu adalah keputusan dari Munas.
Oke, belum kemudian akan menjadi cawapres dan akan mencoba masuk ke dalam dua kubu itu?
Ya, ini kan sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Zul tadi maupun oleh Pak Mardiono.
Ini kan semuanya lagi dalam tahap.
Mencari pacar ya.
Jadi terus dilihat yang mana yang paling cocok.
Namun yang paling jelas itu ketika berbicara capres dan cawapres.
Kemudian mereka menjadi presiden dan wakil presiden. Itu adalah two in one.
Ya, jadi saat dua menjadi satu.
Jadi harus terjadi keselarasan, harmonis, sama langkah, sama pikiran ya dalam menjalankan pemerintahan berikut. Ya.
Jadi bukan semata-mata kita berkaca kepada elektabilitas, tapi yang paling penting itu adalah bagaimana seorang presiden itu nyaman bekerja dengan wakilnya untuk kontrak kerja selama kontrak politik selama 5 tahun. Mas Tantowi terakhir, berarti.
Juga harus menjadi parameter penting gitu ya. Mas Tantowi, artinya ketika Anda katakan tidak melihat elektabilitas,
Maka Golkar masih akan pede, masih akan kekeh dengan nama seorang Erlangga begitu ya.

oke makasih pak
Kursi DPR nomor 2 begitu ya, Golkar, Mas?
Ya, kalau kita lihat dari bursa calon wakil presiden yang ada, itu kan marginnya nggak besar-besar banget kan.
Artinya saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh rekan saya Hasan Nasbi gitu.
Wakil presiden itu menentukan, tapi kontribusinya terhadap keterpilihan ya masih bisa diperdebatkan ya.
Karena suara publik itu.
Lebih tercurah kepada siapa presidennya.
Oke, baik, baik. Kalau begitu kami.
Presiden nanti dalam menentukan siapa wakil presidennya, tentu dia akan melihat dia nyaman bekerja dengan siapa.
Untuk kontrak kerja dan kontrak politik selama 5 tahun.
Oke, baik. Kalau begitu, kalau Anda analogikan ini pacaran, penjajakan, kami akan tunggu keputusannya akan dengan siapa.
Kemudian Golkar berpasangan apakah memang dengan KIB sama dengan P3 mendukung Ganjar atau kemudian malah mendekat ke Prabowo.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Tantowi Yahya, juru bicara Partai Golkar.
Telah bergabung sama kami malam hari ini. Sehat selalu, Mas Tantowi.
Terima kasih, selamat malam. Selamat malam.